Mau dong. Ayamnya di mana? Itu.
Baik, anak-anak santriwan maupun santriwati, sekarang komando diambil alih oleh Ustadz Musa yang
Mantap dan santuy ini ya. Sekarang untuk bisa mendapatkan Haikal secara cepat, kita harus.
Bergerak menyebar. Cari ke semua wilayah di daerah sini, mudah-mudahan Haikal bisa segera ditemukan.
Cari Haikal, niatkan lillahi ta'ala karena Allah. Mudah-mudahan Allah memudahkan segala urusan kita.
Amin. Begitu anak-anak, fahim tuh? Sebelum mencari, kita baca dulu. Bismillahirrohmanirrohim. Yuk bergerak yuk, semangat yuk.
Anak-anak pada semangat banget ya nyari Haikalnya, saya senang lihatnya deh. Ustadz Musa nggak ikut mencari.
Buat apa saya ikut mencari? Toh yang saya cari-cari selama seumur hidup saya tuh sekarang udah ada di.
Haikal ya? Maaf Ustazah, maaf. Saya duluan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Enak banget.
Wah, hebat banget.
Wah, cakep.
Cangkemmu hebat kuwi lho.
Sing ngene iki sakit kok malah hebat.
Ampun, ampun, apa sih? Aduh. Katanya tadi nggak sakit.
Loh, di situ.
Abang mana itu?
Jadi raksasa sih? Ih, serem.
Ada jejak kaki anak kecil.
Ibu, kita mau numpang tanya.
Ibu lihat Haikal gak ya?
Haikal itu anak santri Kunanta, Bu.
Dia jago nge-rap.
Kira-kira itu tingginya segini.
Terus rambutnya ikal.
Abis itu dia kurus. Iya.
Ibu lihat gak? Lihat ya. Haikal mana sih? Lihat tuh.
Ya udah, kita pamit dulu ya.
Makasih ya, Bu.
Tahu Haikal mana ya? Kayaknya udah sampai nih.
Sentra Peternakan Tegar Beriman.
Makasih ya.
Lagi nih mau kabur.
Dia mah gak bakal bisa dikibulin.
Ada di sini, Bang Ube?
Harusnya Bang Ube yang tanya sama Haikal.
Harusnya kan Haikal belajar sama santri-santri yang lain.
Aku beneran masuk neraka dong.
Tadi dia bilang mau lihat proses pengolahan susu, Tad.
Iya benar, benar Bang Ube.
Mau lihat prosesnya.
Saya kira dia serius, Tad.
Tadi pagi juga saat penyaringan sama pasteurisasi.
Gak enak lah, saya ajak ke depan.
Karena ada Pak Ustadz.
Ube udah dibilangin sama bapak petugas.
Tadi saya mau kasih tahu Ustadz.
Pas sudah jalan.
Saya jadi kelupaan, Tad.
Tapi sebentar, Kal.
Haikal udah lapor belum sama Ustadz Musa atau Ustazah Safa?
Udah belum?
Ih, jujur jangan ya.
Kalau bilang belum pasti Bang Ube marah banget.
Ah, sekali lagi aja deh aku nggak jujur.
Udah, tadi udah bilang sama Ustazah Syafa.
Tadi ke saya juga bilang begitu, Pak Ustadz.
Oh, aku bilang juga apa Bang Ube?
Benar, percaya sama Haikal.
Ya, insya Allah Ube percaya sama Haikal.
Kalau gitu sekarang.
Haikal nanti temenin Ube dulu ke rental komputer ya.
Siap, Bang Ube.
Birin.
Kirain udah mulus banget jalannya.
Masih ada dia.
aduh aduh aduh
Gak usah capek-capek nyari si Haikal.
Kalau perlu si Haikal.
Gak usah balik lagi ke pesantren.
Ngerti gak omongan dia?
Udah. Sekarang kita santai-santai aja. Daripada kita kecapean. Nanti kita bikin pesta-pesta.
Hah? Pesta? Pesta apa ya?
Pesta-pestanya kita teh bakar ayam.
Kunyit yang kecil.
Aduh.
Ayo.
Aduh, aduh, aduh.